Kapok, praktek prostitusi di apartemen Kalibata City dibongkar polisi untuk ketiga kalinya.
Empat orang tersangka terdiri dari tiga orang perempuan dan satu orang laki-laki ditangkap polisi.
Keempat tersangka masing-masing berinisial SL, perempuan usia 50 tahun,
IP perempuan usia 27 tahun, MP perempuan usia 21 tahun, dan YP laki-laki usia 19 tahun.
Keempat orang tersangka tersebut berperan sebagai mucikari serta pemandu para tamu menuju kamar yang telah dipesan.
Kriminal Umum AKBP Ade Ary Syam Indardi menyatakan,
Para pelaku digerebek penyidik saat sedang menjalankan praktek prostitusi.
Para pelaku memasang tarif Rp850.000 untuk short time selama 1 jam.
Dan Rp2.850.000 untuk long time selama 9 jam.
Jumlah tersebut sudah termasuk sewa kamar.
Beserta wanita PSK-nya.
Polisi kini masih mendalami apakah para pelaku memiliki keterkaitan dan jaringan perdagangan manusia.
Ini akan kita berantas dan akan kita kembangkan ya.
Para wanita pekerja seks komersial sudah kita mintain keterangan juga.
Mereka tertangkap tangan oleh penyidik kami ketika melakukan penangkapan di sana.
Kegiatan ini sangat-sangat private ya. Orang.
Mengantar kunci kepada pelanggan.
Itu betul-betul nyampe ke pelanggan dan selain pelanggan tidak bisa masuk ke atas.
Jadi ketika pelanggan ini masuk ke kamar itu sudah tersedia wanita PSK-nya.